Enam jenazah anggota Laskar FPI yang ditembak mati pihak kepolisian di Jalan Tol Jakarta Cikampek pada Senin 7 Desember.
Telah dikembalikan ke pihak keluarga setelah diotopsi di Rumah Sakit Polri.
Jasad di antaranya telah dimakamkan di Megamendung, Jawa Barat, sedangkan satu jenazah lain dimakamkan di Jakarta pada Rabu 9 Desember.
Front Pembela Islam membeberkan kondisi 6 jenazah anggota Laskar FPI tersebut.
Seluruh jenazah syuhada terdapat lebih dari satu lubang peluru.
Kemudian yang kedua, bahwa tembakan terhadap para syuhada tersebut memiliki kesamaan sasaran, yaitu semua mengarah tembakannya ke arah jantung para syuhada.
Pemimpin Front Pembela Islam Rizik Syihab mengatakan akan menempuh jalur hukum.
FPI akan melaporkan kejadian tersebut ke Komisi Nasional Hak Asasi Manusia dan Amnesty International.
Untuk mengetahui ada tidaknya potensi pelanggaran hak asasi manusia.

Akan menempuh jalur hukum secara prosedur. Kami akan kejar siapa pun yang terlibat dalam pembantaian ini.
Pada pemakaman ke-6 anggota Laskar FPI di Megamendung, Bogor, Rabu kemarin, Rizieq meminta pendukungnya untuk bersabar.
Tim Liputan CNN Indonesia.